Dinas Pendidikan Provinsi Kepulauan Riau menyatakan ada 262 SMA dan SMK.
Di 7 kabupaten atau kota Kepri mulai melaksanakan pembelajaran tatap muka pada Senin 4 Oktober.
Salah satu sekolah yang memulai tatap muka yakni SMA Negeri 1 Tanjung Pinang.
Yang berada di Jalan Dr. Sutomo, Tanjung Pinang Barat.
Di sekolah ini pembelajaran tatap muka dimulai dengan protokol kesehatan yang ketat.
Para murid diminta jaga jarak, cuci tangan, cek suhu,
Hingga para siswa berjemur 10 menit sebelum proses belajar mengajar.
Tidak hanya itu, jam belajar mengajar juga diatur tanpa istirahat dengan bergantian.
Sejumlah siswa senang dengan pembelajaran tatap muka di sekolah.
Menurut mereka, pembelajaran tatap muka lebih mudah dipahami daripada sekolah online di rumah.
Selain itu, sekolah tatap muka juga bisa bertemu langsung dengan teman dan guru.
Setelah 2 tahun belajar online di rumah akibat COVID.
Kalau sekarang kan offline, ketemu teman-teman, ketemu guru langsung juga gitu.
Gimana rasanya ketemu teman-teman, ketemu guru?
Biasa komunikasi lewat handphone ya, hari ini bisa ketemu langsung gitu ya.
Respon orang tua alhamdulillah bagus, karena kan kebanyakan orang tua tuh menginginkan anaknya.
Untuk sekolah offline, tatap muka langsung bertemu dengan guru.
Gubernur Kepri Ansar Ahmad menyebut PTM di Kepri akan terus dievaluasi apabila ada kedapatan guru maupun siswa.
Terpapar COVID-19, maka sekolah tatap muka akan ditunda.
Di hari pertama PTM di Kepri belum ada yang kedapatan para siswa maupun guru terpapar COVID-19.
Bahas beberapa kali.
Saya sudah serahkan Dinas Pendidikan untuk membahas di tingkat kepala sekolah dan pengawas sekolah semua.
Agar betul-betul dicermati, pendidikan tatap muka itu harus menerapkan protokol kesehatan yang baik.
Nah, kita lihat nanti dan akan kita evaluasi.
Selain sekolah tingkat SMA dan SMK, sekolah dasar atau SD di sejumlah daerah di Kepri juga mulai melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Data Dinas Pendidikan ada 73 sekolah SD serta 35 SMP di Tanjung Pinang.
Hari pertama melaksanakan pembelajaran tatap muka dengan protokol kesehatan yang ketat.
Jam belajar mengajar untuk siswa.
SD dimulai pukul 07.30 hingga pukul 08.30 pada shift pertama.
Sementara pada shift kedua jam 9 hingga pukul 10 waktu Indonesia Barat dan shift ketiga pukul 10.30 hingga 11.30 dan langsung pulang tanpa istirahat dan makan-makan di kantin sekolah.